Tol Padang Sicincin akan dimulai kembali pembangunannya.
Setelah menunggu sejak lama, pembangunan jalan tol Padang Sicincin akan bergerak lagi.
Prosesi dimulainya kembali pembangunan jalan tol tersebut.
Ditandai pemukulan gong oleh anggota DPR RI asal Sumatera Barat Andre Rosiade.
Bersama Direktur Operasi 3 PT Hutama Karya Kuncoro.
Dalam syukuran di ruas jalan tol Padang Sicincin Sabtu siang.
Andre mengkritik pemerintah Provinsi Sumatera Barat.
Yang tidak sanggup menyelesaikan persoalan jalan tol Padang Sicincin.
Mangkraknya tol membawa dampak buruk bagi daerah.
Harapan kami tentu pihak Pemprov Sumatera Barat bangun dari tidurnya.
Segera bekerja ya, karena daerah lain sekali lagi yang 133 km Pekanbaru Dumai.
Itu bisa mereka selesaikan ya 3 tahun dan kita hampir 5 tahun ya.
Tahun masih dari 4,2 km.
Ini kan memprihatinkan.
Jadi sekali lagi harapan kami, Pemprov Sumatera Barat bangunlah dari tidurnya.
Segera bebaskan lahan dan kami sebagai anggota DPR RI mewakili Sumatera Barat.
Memastikan Hutama Karya bekerja dan memastikan anggarannya ada untuk pembangunan ini.
Direktur Operasi 3 PT Hutama Karya Kuncoro mengatakan,
Pekerjaan Tol Padang Sicincin sudah berhenti sejak 2012.
Setengah tahun yang lalu gitu.
Jadi kita itu berhenti di akhir 2000.
20 itu sudah apa? Slow. Slow ini artinya tidak ada.
Kita hanya pekerjaan pemeliharaan.
Yang itu adalah berarti kita ada tambahan cost overrun.
Kalau kita berhenti atau tidak bisa bekerja maksimum.
Jadi pekerja sini sebelumnya ke mana?
Geser dulu untuk mempercepat pembangunan di Pekanbaru dan di Palembang.
Padang Sicincin merupakan bagian dari jalan tol Trans Sumatera Padang Pekanbaru.
Pembangunannya dimulai sejak 20 Desember 2018.
Dari main road sepanjang 36 km hingga posisi Agustus 2022 atau 4 tahun.
Baru diselesaikan 4,2 km.
Dari 4,2 km itu baru bisa dilalui sepanjang 2 km saja.
Pariaman, Sumatera Barat.